Sandiaga Uno, Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra, menjadi calon kuat pendamping Prabowo Subianto di pemilihan Presiden 2019.
Sebelum terjun ke dunia politik, pria kelahiran Pekanbaru 28 Juni 1969 ini mengawali karirnya sebagai pengusaha.
Ia juga sempat mencoba bangkit dari dampak krisis moneter tahun 19.
Sandi bersama teman-temannya mendirikan perusahaan PT Recapital, perusahaan yang bergerak di bidang jasa konsultan keuangan.
Secara perlahan, Sandi berhasil membangun perusahaannya dan juga bergabung dengan perusahaan Saratoga.
Tahun 2017 Sandi mulai terjun ke politik, ia didaulat menjadi pengurus Partai Gerindra oleh Pak Prabowo Subianto.
Pada pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun 2017, ia maju sebagai wakil gubernur mendampingi Anies Baswedan.
Oktober 2017 ia dilantik sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta periode